Sebuah rumah tiga lantai di Kota Medan, Sumatera Utara rusak parah karena ledakan tabung gas.
Akibatnya dua penghuni rumah terluka.
Detik-detik ledakan terjadi di sebuah rumah tiga lantai di Kompleks Liberty di Jalan Pendidikan.
Kecamatan Medan Timur, Kota Medan, Sumatera Utara, terekam kamera pemantau.
Tampak ada seorang pengendara sepeda motor yang berada di depan rumah dan terkena ledakan.
Ia langsung bergerak memindahkan sepeda motornya.
Sesaat setelah ledakan, para penghuni panik berhamburan keluar rumah.
Diduga ledakan terjadi dipicu dari tabung gas yang bocor.
Akibat ledakan ini, dua orang penghuni rumah mengalami luka bakar dan langsung dibawa ke rumah sakit.
Terjadinya ledakan, tim Inafis Polrestabes Medan langsung memasang garis polisi di lokasi.
Sementara, untuk mengetahui pasti penyebab terjadinya ledakan,
Tim Gegana Satbrimob Polda Sumut langsung dikerahkan ke lokasi.
Pemilik rumah juga, seorang ibu dan satu orang anaknya laki-laki.
Selain rumah dan apa aja yang rusak?
Dugaan sementara imbas dari ledakan tersebut kena 5 rumah.
Ada keretakan di 5 rumah tersebut.
Untuk korban sendiri mengalami luka bakar dan sudah dirawat di Rumah Sakit Columbia.
Satu orang ibu dan satu orang anak laki-laki.
Selain menghancurkan rumah 3 lantai, ledakan juga merusak 4 rumah di sekitarnya dan sejumlah kendaraan yang terparkir.
Polisi terus menyelidiki kasus ledakan ini dengan memeriksa sejumlah saksi.
Dedi Zulkifli Tarigan, Kompas TV, Medan, Sumatera Utara.